Pasca pemulangan deklarator aksi 2019 ganti Presiden Neno Warisman dari Pekanbaru ke Jakarta Sabtu lalu.
Komisi 1 DPR akan memanggil Badan Intelijen Negara untuk mengklarifikasi keterlibatan institusi ini.
Gerakan 2019 Ganti Presiden menuai polemik meski KPU dan Bawaslu menganggap aksi tersebut bukan bagian dari kampanye Pilpres 2019.
Selain isu soal curi start kampanye, persoalan keterlibatan Badan Intelijen Negara atau BIN dalam pemulangan salah satu aktivis Gerakan 2019 Ganti Presiden Neno Warisman pun mencuat.
Dalam keterangan tertulis yang diterima CNN Indonesia TV, anggota Komisi 1 DPR dari fraksi PKS Jazuli Juwaini menyebut
Pihaknya akan menanyakan soal keterlibatan BIN dalam pemulangan Neno Warisman dari Pekanbaru ke Jakarta Sabtu lalu.
Menurut Jazuli, tugas BIN bukan untuk mengeksekusi.
Tapi mengumpulkan data selengkap-lengkapnya.
Sebelumnya, Neno Warisman mengaku dipaksa pulang oleh Kepala BIN daerah dari Pekanbaru menyusul penolakan aksi 2019 ganti presiden.
Menanggapi itu, jubir Kepala BIN Wawan Hari Purwanto dalam keterangan tertulis yang diterima Detik.com menilai langkah yang diambil Kabinda Riau diperlukan agar tidak terjadi kericuhan karena adanya penolakan terhadap Neno.
Sementara itu menurut Ketua Setara Institut Hendardi, deklarasi 2019 ganti presiden merupakan bentuk aspirasi politik yang berhak diekspresikan masyarakat.
Meski mengakui aksi tersebut cenderung berbau kampanye, namun apabila kebebasan berekspresi dipasung, sama saja tidak sesuai dengan semangat demokrasi Indonesia.
Sabtu lalu setelah tertahan lebih kurang selama 7 jam di gerbang keluar bandara.
bin menyebutkan kemampuan untuk mengeksekusi
bin menyebutkan kemampuan untuk mengeksekusi
bin menyebutkan kemampuan untuk mengeksekusi
bin menyebutkan kemampuan untuk mengeksekusi
Faktor keamanan dan kondisi.
Civitas Kota Pekanbaru.
bin menyebutkan kemampuan untuk mengeksekusi
Bantah adanya persekusi.
bin menyebutkan kemampuan untuk mengeksekusi

bin menyebutkan kemampuan untuk mengeksekusi
Ya, penghadangan tokoh gerakan 2019 ganti presiden beberapa waktu lalu berkembang menjadi bola liar.
Kubu pemerintah dan oposisi saling tuding.
Elit parpol juga saling lempar tanggung jawab.
Tuduhan juga mengarah ke Badan Intelijen Negara.
Benarkah aparat tidak netral atau ini sebenarnya hal biasa yang sering terjadi di negeri ini?
Dan lagi-lagi kita harus maklumi.
Kita bahas malam hari ini bersama para narasumber di sebelah kiri saya.
Sudah ada Pak Wawan Purwanto dari Direktur Komunikasi dan Informasi Badan Intelijen Negara.
Juru bicara, oke. Juru bicara Badan Intelijen Negara, terima kasih Pak Wawan sudah di sini.
Kemudian ada Pak Sukamta, anggota Komisi 1 DPR fraksi PKS.
Selamat malam, Pak. Terima kasih sudah ada di sini.
Dan juga ada Mas Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Mas Usman, terima kasih.
Sudah hadir di sini. Saya ke Pak Wawan dulu, Pak Wawan.
Memang confirm bahwa itu sudah dipantau oleh BIN dan memang berbahaya kegiatan yang kemarin terjadi di Riau?
Ya, memang kan kita semua itu turun ya.
Artinya menilai keadaan bagaimana kan analis intelijen kan selalu dilakukan ya.
Dan kita tidak ingin ada riot atau jatuh korban ataupun yang sejenisnya.
Emang seberapa genting pada saat itu suasananya?
Sudah ada konsentrasi massa, berapa banyak massanya?
Sudah terjadi pelemparan pelemparan ke mobil itu.
Itu kan mobil ketika datang, tapi sebelum itu pasti informasinya sudah.
Ya, sudah ada gerakan-gerakan mengarah ke situ.
Sehingga dikhawatirkan ada aksi yang lebih besar.
Karena kalau ini konser di arena musik yang terbuka kan lebih berbahaya ketimbang tertutup.
Kecuali kalau mereka acaranya tertutup hanya untuk.
Komunitas tertentu itu lebih safe lah.
Artinya sudah menginfokan sebelumnya ke polisi ya?
Sudah diberikan.
Maka kita adalah bagaimana perlindungan keselamatan warga negara itu menjadi konsen utama.
Apalagi kalau sudah jadi bentrokan itu timbul korban.
Wujudnya kan dendam lagi, akhirnya saling serang dan makin membesar.
Apalagi sekarang ini ketegangan sudah mulai terus meningkat.
Oke, warga negara yang mau dilindungi yang mana sebenarnya, Pak Wawan?
Sebenarnya seluruh elemen yang harus Yang.
Yang berada di dalam mobil itu para deklarator atau yang mana?
Ya, semua kita harus cegah.
Karena kita semua cegah.
Kalau sampai ketemu di satu titik, itu pasti akan menimbulkan korban dan sulit untuk dicegah.
Dan aparat juga sering menjadi sasaran juga.
Kan banyak korban juga di aparat terkena lemparan atau juga bahkan ada yang meninggal di lapangan.
Dan kita cegah itu.
Dan kita upaya-upaya inilah yang lantas.
Disampaikan kepada aparat keamanan di sana.
Dan memang acara tersebut secara prinsip kan tidak ada apa istilahnya restu atau izin lah dari aparat keamanan setempat.
Sehingga ini menjadi masalah.
Dikhawatirkan ada hal-hal yang tidak diinginkan.
Oke, termasuk sampai di situ dihadang beberapa jam lamanya, itu karena tidak bisa dibubarkan atau bagaimana?
Sebetulnya prinsipnya adalah kalau misalnya ini terus di.
Dilepas ya menjadi persoalan karena itu.
Kita hanya istilahnya adalah mencegah.
Karena pencegah dini, deteksi dini itu menjadi core daripada.
Intelijen supaya itu tidak terjadi.
Kalau sudah terjadi kan menjadi wilayah yang berbeda.
Tapi intelijen pasti akan disalahkan, mengapa ini terjadi, mengapa itu terjadi.
Dan dampaknya tentu merembet kepada instabilitas dan di tempat lain pasti akan terjadi pembalasan pembalasan dan.
Dampaknya menjadi tidak kondusif. Kita ingin semuanya kondusif.
Kita beradu program silahkan.
Tapi kalau sesuatu yang lantas timbul aksi, ada reaksi yang berlebihan.
Kemudian terjadi euforia, terjadi serangan.
Nah, inilah yang kita coba untuk bagaimana meminimalisir kondisi.
Tapi kemudian setelah penghadangan itu akhirnya sekarang juga ada respon yang kemudian oleh teman-teman.
Ganti presiden itu juga ada upaya untuk melawan balik?
Ya, saya kira itu akan terjadi di mana-mana.
Ini kan kembali ke 2014 juga suasana seperti itu.
Dan kita harus sadari tensinya makin tinggi nanti dari waktu ke waktu sampai kepada September 23 itu.
Dan 23 memang ajangnya ya silahkan.
Tapi menuju ke sana kita ingin smooth.
Kemudian saya juga ingin sampaikan ada koreksi.
Ada berita bahwa ada berita yang menyatakan bahwa BIN minta maaf.
Tidak ada kata-kata itu.
Sebab BIN sudah menjalankan tugasnya dan mereka jalankan tugas itu upaya keras sedemikian rupa.
Sehingga ya sudah memang dia menjalankan perintah undang-undang.
Dan supaya kondisi ya itulah yang terjadi.
Sehingga kita koreksilah ada berita berita seperti itu.
Pak Sukamta melindungi sesuai protap.
Melindungi kedua pihak.
Termasuk di sini teman-teman deklarator 2019 aksi ganti presiden.
Ya, yang pertama memang kita hargai teman-teman BIN yang di lapangan.
Kita tahu bahwa memang tugasnya BIN ini sebagai aparat keamanan.
Tetapi di dalam proses pengamanan di negara kita itu sesuai dengan undang undang.
Itu dibagi dalam tiga aliran ya.
Yang pertama itu adalah gathering information.
Yang kedua adalah penindakan.
Yang ketiga adalah proses hukum.
Nah, ranah intelijen itu adalah ranah pengumpulan informasi.
Kemudian ada penindakan itu diserahkan kepada aparat keamanan polisi.
Kemudian hukum ini kejaksaan dan teman-temannya.
Nah, mestinya kita kalau melihat kegentingan, ada informasi dan ada kegentingan.
Sebagaimana di dalam kasus kasus yang lain.
BIN itu menyerahkan kepada aparat.
Jadi BIN yang mestinya menjadi aparat intelijen itu tidak berubah menjadi aparat keamanan.
Tidak mengambil tindakan sendiri.
Dalam kasus yang lain saya bandingkan ya.
Ketika ada bom di Surabaya.
Ketika semua orang mengatakan wah BIN kecolongan.
Saya mengatakan BIN tidak pernah kecolongan.
Karena BIN itu hanya mengumpulkan informasi.
Dan saya kira BIN juga mengkonfirmasi.
Bahwa kami sudah menyampaikan.
Kami sebagai tukang ngumpul informasi, saya sampaikan kepada user.
Terserah usernya mau apa.
Digunakan untuk apa informasi itu?
Nah, tetapi dalam kasus Rio ini.
Ternyata Pak Kabinda ini tidak informasi yang dimiliki ini dieksekusi sendiri.
Tidak diberikan, dia tidak menyampaikan kepada usernya.
Itu yang dilihat DPR bermasalah ya?
Yang di lapangan kami melihatnya melampaui kewenangan yang diberikan oleh undang-undang.
Kita jeda dulu Pak Sukamto, mohon maaf.
Kita jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal penghadangan deklarator.
Ganti presiden beberapa waktu lalu yang kemudian diduga ditunggangi oleh atau dilatar belakangi oleh ketidaknetralan aparat.
Di sini saya ke Mas Usman Hamid.
Mas Usman, kalau misalnya soal pembubaran paksa seperti ini, itu kan tidak hal baru ya di sini.
Tapi kemudian kenapa ini sekarang ramai, semua merespon?
Apakah ini justru ada kaitannya dengan politik dan ini sebenarnya ranah abu-abu?
Ini ramai karena memang menjelang pemilu gitu.
Tapi apakah ini pertama kalinya terjadi?
Acara acara yang bersifat politik gitu ya.
Udah berkali-kali terjadi.
Jadi nggak perlu kaget ya?
Saya kira tidak.
Karena kalau lihat angkanya, misalnya Amnesty International mencatat 2016 itu ada 11 kasus pelanggaran kebebasan berpendapat.
Tahun 2017 juga 11 kasus.
Tahun 2018 masih dimonitor, tapi ada sekitar 5 sampai 9 kasus gitu.
Nah, sebenarnya yang menarik dari ekspresi menyampaikan pendapat ini, itu kan biasanya dalam satu sistem masyarakat yang demokratis.
Itu ada tiga tujuannya.
Jadi kebebasan untuk berekspresi itu bukan untuk kebebasan itu sendiri.
Tetapi yang pertama untuk mendorong partisipasi warga negara.
Yang kedua untuk menciptakan pemahaman yang mencerahkan pada masyarakat tentang sebuah kebijakan.
Dan yang ketiga mengontrol kekuasaan.
Apakah itu yang sifatnya kekuasaan politik pemerintah atau kekuasaan ekonomi, misalnya perusahaan besar gitu.
Nah, cara melakukan itu biasanya masyarakat bukan hanya menyampaikan opini.
Tapi juga mengekspos.
Penyalahgunaan yang dilakukan oleh pemerintah misalnya.
Dan pada akhirnya mereka memobilisasi diri gitu.
Nah, pertemuan-pertemuan semacam ini itu kan bukan sekedar ditakutkan karena pandangan politik yang ada di dalam diskusi tersebut yang berbeda dengan pemerintah.
Tetapi ia telah masuk ke dalam level yang kedua dan yang ketiga.
Tapi sampai yang ketiga pun sebenarnya masih sah di dalam sebuah masyarakat yang demokratis gitu.
Artinya itu ekspresi yang dilindungi bukan hanya oleh undang-undang.
tapi oleh pemerintah
Konstitusi.
Oleh hukum-hukum internasional tentang hak asasi manusia.
Jadi baik itu penentang Presiden Jokowi maupun pendukung Presiden Jokowi itu sama-sama punya hak yang sama.
Tetapi juga sama-sama bisa saja dibubarkan acaranya kalau itu sudah menghasut kekerasan.
Atau menyampaikan ujaran-ujaran kebencian yang jelas melanggar hukum pidana.
Itu mungkin ranahnya berbeda.

Lalu dibalas dengan 2019 tetap presiden.
Itu kan hal hal yang sifatnya ekspresi politik yang damai gitu ya.
Lain halnya kalau itu angkat senjata, gulingkan pemerintahan.
Itu kan yang dikhawatirkan.
tapi kalau ganti presiden di dua ribu sembilan belas
Di 2019 itu ada pemilihan umum.
Itu kan berarti melalui mekanisme yang konstitusional.
Yang sulit untuk dituduh sebagai satu tindakan misalnya makar.
Atau seperti yang dikhawatirkan itu.
Jadi lagi-lagi ini memang perkembangan baru di dalam kehidupan demokrasi di banyak negara.
Penggunaan media sosial itu bukan hanya menjadi sarana untuk mengekspresikan opini.
Atau mengekspos sebuah penyimpangan.
Entah itu korupsi, pelanggaran hak asasi, atau eksploitasi binatang, dan seterusnya.
Tetapi juga dia bisa menjadi alat untuk memobilisasi orang gitu ya.
Revolusi di Tahrir Square di Mesir misalnya.
Itu di Tunisia gitu.
Atau Indignados di Spanyol.
atau di indonesia
Wall Street di Amerika.
Itu memperlihatkan bahwa alat komunikasi yang sederhana itu bukan hanya untuk mengeluh atau menyampaikan pandangan politik yang berbeda.
Tapi juga bisa sampai sangat efektif untuk memobilisasi kekuatan itu.
Apakah itu juga yang kemudian ternyata menjadi kepertimbangan dari BIN?
Gerakan 2019 ganti presiden yang cukup masif di media sosial.
Kemudian itu dikhawatirkan turun ke jalan menjadikan bentrok fisik?
Ya, kan ada aksi ada reaksi.
Pada kenyataannya itu banyak yang apa.
Kebakaran jenggot dan kemudian.
Kemudian bereaksi melakukan langkah langkah yang lain.
Berbeda kalau misalnya 2019 Prabowo presiden kan lain.
Ya yang itulah atau Prabowo for President dan lain lain sebagainya.
termasuk ada pertimbangan
Tidak ofensif mungkin maksudnya begitu ya.
Ini dianggap ofensif sebenarnya.
Pertimbangan yang kemudian disampaikan oleh tenaga staf ahli KSP soal dugaan makar itu.
Ya, artinya gini, kalau makar dan sebagainya itu ranah hukum.
Beda lagi itu.
Bahwa ini supaya smooth, kemudian adem.
Tidak makin tensi panas.
Nanti buntutnya jatuh korban.
Kalau yang misalnya dia tagar Prabowo 2019 presiden kan enak.
Nggak terus.
Jadi tidak ada masalah gitu, Mbak.
Tapi kalau seperti ini kan.
Ya makanya ada yang panas gitu.
Udah panas kemudian. Ini.
Bin panas juga jangan-jangan. Nah, kalau BIN itu hanya.
Kalau BIN itu hanya menjaga marwah saja.
Kalau ada keributan pasti yang disalahkan BIN.
Kalau rusuh pasti disalahkan BIN.
BIN itu kalau sukses berhasil tidak dipuji.
Kalau gagal dicaci maki.
Kalau mati tidak dicari.
Oke, jangan curhat, jangan curhat.
itu resiko dan enggak masalah
Tapi yang dilakukan BIN di peristiwa Riau kemarin, apakah benar sesuai tujuannya untuk meredam supaya smooth atau justru sebaliknya sekarang?
Ya, justru karena kami melihat apa yang dilakukan oleh Pak Kabinda itu melampaui kewenangannya.
Justru yang terjadi adalah efek balik yang justru menimbulkan keributan yang tidak perlu.
Kan kalau tidak ada peristiwa itu, saya yakin.
Tidak akan membesar seperti sekarang ini.
Dan mungkin kita juga tidak akan duduk di sini berdiskusi kan.
Jadi justru apa yang dilakukan itu berefek sebaliknya.
Saya kira kalau kita semua ini melakukan sesuai dengan tupoksinya.
Ada tanda-tanda akan kerusuhan.
Pak Binda menginformasikan kepada Polda.
Dan kemudian Polda yang mengambil langkah langkah sesuai dengan aturan yang berlaku.
Kalau tidak akan timbul persepsi persepsi yang berlebihan seperti sekarang ini.
Justru karena ada yang melampaui tupoksinya dari undang undang.
Kewenangan yang diberikan oleh undang undang itulah.
Maka timbul menjadi jauh lebih rame gitu.
Kalau babnya bab ofensif atau nggak ofensif.
Saya kira ini bab subjektif ya.
Karena kan apa pun yang dijadikan sebagai.
Toh ini masih sifatnya pembicaraan.
Tidak menjadi aksi.
Dan pembicaraan ini kan sebetulnya bukan ujaran kebencian.
Kan beda misalnya kalau.
Si Fulan bunuh si Fulan.
Nah, ini kebencian.
Itu harus ditindak.
Menurut undang-undang itu tidak boleh terjadi.
Tapi kalau kita ganti presiden.
Nanti pada pemilu di 2019.
Tapi kan ini kepanjangan.
Kemudian pemilunya dihilangkan.
Menurut saya itu dari dinamika demokrasi.
Dan justru di situlah sebetulnya.
Demokrasi kita itu menjadi indah gitu loh.
Coba kalau demokrasi ini tanpa ada dinamika.
Tanpa ada kritik.
Tanpa ada saran dari oposisi.
Ini kan menjadi tidak sehat.
Tapi bagaimanapun juga kalau misalnya kita mau lihat di media sosial.
pemperangan antara yang dua ribu sembilan belas kan dua ribu sembilan belas

Itu kan juga sudah tajam tuh.
Itu kan juga sebenarnya sudah memupuk kebencian itu.
Dan juga sudah saling hate speech secara terbuka.
Itu satu sisi ya.
Itu urusan media sosial ini harus kita selesaikan.
Urusan yang terjadi di realitas lapangan.
Ini kan sudah diatur oleh undang undang.
Jadi ranahnya intelijen di sini.
Ranahnya kepolisian di sini.
Ranahnya hukum di sini.
Nah, ini ranahnya tentara di sini gitu.
Kalau coba nanti sebentar lagi.
Kalau tentara dimasukkan di sini juga.
Bisa berantakan ini gitu loh.
Ini kan sejak reformasi kan kita tata.
Ini lembaga kenegaraan ini.
Jangan kemudian ini dimasuk masukkan.
Nah, termasuk saya kira.
Kemarin misalnya tentara mulai ditarik-tarik untuk.
Tolong dong informasikan keberhasilan pemerintah.
Jadi masalah baru ini nanti.
Itu tugas Komisi 1 nanti ya.
Tugas Komisi 1 untuk membangun pengawasan.
Dan mengontrol badan intelijen negara.
Bisa dipanggil kan kepala BIN-nya.
Dan juga kalau ada TNI sampai akhirnya digunakan.
Untuk melakukan sosialisasi politik.
Itu juga Panglima TNI-nya bisa dipanggil.
Oleh Komisi 1.
Saya kira itu bagian dari proses pengawasan dan kontrol.
DPR terhadap pemerintah gitu.
Nah, kalau itu dilakukan memang bisa menimbulkan komplikasi yang parah.
Seperti kasus Riau itu.
Kepala BIN bagaimanapun.
Baik itu tingkat pusat maupun tingkat daerah.
Dan seluruh jajarannya memang tidak punya kewenangan untuk mengambil tindakan.
Berkali-kali ada rancangan undang-undang.
Yang ingin memberikan kewenangan.
Kepada Badan Intelijen Negara untuk mengambil tindakan.
Dari mulai menangkap, menahan, menggeledah, membekukan rekening.
Membuka surat dan seterusnya.
Menyadap telepon gitu.
Nah, itu kewenangan-kewenangan yang sebenarnya ada di dalam sistem penegakan hukum.
Sistem peradilan pidana.
Dan itu tugas dan kewenangan dari kepolisian.
Nah, BIN di mana ya?
Di dalam sistem keamanan nasional.
Membangun satu sistem kewaspadaan.
Menciptakan deteksi dini.
Untuk siapa? Untuk pemerintah.
Untuk presiden misalnya itu.
Untuk mengambil kebijakan untuk mencegah itu.
Bisa saja kalau tindakan itu diperlukan.
Kapolri yang diperintahkan gitu.
Kalau sudah mengancam kedaulatan negara,
Keselamatan segenap bangsa itu baru TNI.
Itu pun pengerahannya harus mendapat persetujuan dari DPR gitu.
Nah ini saya kira ini kalau
Terjadi di Riau berlebihan.
Saya kira berlebihan.
Secara legalitas juga tidak ada.
Secara proporsionalitas juga salah gitu ya.
Apalagi di dalam sebuah masyarakat yang demokratis itu tidak diperlukan sama sekali.
Kan biasanya penundaan sebuah pemenuhan hak asasi manusia.
Itu dibolehkan sejauh.
Yang pertama itu ada dasar legalnya.
Undang-undang gitu ya.
Yang kedua, dilakukan secara proporsional gitu.
Yang ketiga, memang diperlukan untuk menjaga kehidupan masyarakat yang demokratis gitu.
Tapi ketiganya ini justru tidak tampak.
Di dalam kasus Riau itu.
Yang tampak adalah penggunaan kewenangan yang berlebihan.
Yang menabrak batas norma.
Atau pagar normatif.
Di mana badan intelijen itu berbeda dengan badan keamanan atau badan penegak hukum.
Apalagi TNI gitu.
Jadi saya kira mungkin pembelajaran dari sini yang pertama untuk masyarakat.
Tentu saja di dalam berekspresi politik itu dibolehkan mengkritik.
Tapi sebaiknya juga menggunakan istilah-istilah yang lebih baik.
Yang mungkin lebih elegan gitu ya.
Kan kata-kata cebong, kampret itu kan.
Padahal binatang kampretnya nggak salah.
Cebongnya juga nggak salah gitu kan.
Atau ada kata-kata lain?
Mungkin lebih parah dari itu.
Yang kedua, pembelajaran bagi pemerintah sebenarnya.
Hal hal yang sifatnya menggunakan aparat penegak hukum.
Menggunakan aparat keamanan atau aparat pertahanan.
Jadi Polri, TNI, dan BIN.
Untuk kepentingan pemerintah sebaiknya dihindari.
Kalau tidak, itu bisa mendorong pemerintah untuk menyalahgunakan kekuasaan.
Dan kalau itu terjadi, yang rugi kita semua.
Memastikan sekarang aparat keamanan tidak terlalu sensitif.
Di masa-masa di tahun-tahun politik seperti ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, di tahun politik bagaimanapun seperti tadi Pak Wawan katakan,
Apa pun yang BIN lakukan pasti salah gitu ya Pak Wawan. Tapi
Tapi bagaimana memastikan oke misalnya memang BIN selalu berada pada kami sesuai protap seperti itu.
Tapi bagaimana memastikan bahwa hal yang kemarin bisa dikurangi?
Atau mungkin sesuatu yang berlebihan itu bisa dikurangi?
Memang sejak Undang-Undang Nomor 17.
Penanggung jawab keamanan itu menjadi terutama untuk Kominda.
Komite Intelijen Daerah itu berada di kepala BIN daerah.
Bukan lagi kepada gubernur.
Dulu sebelum ada itu.
Itu pada gubernur.
Setelah itu ya dengan penanggung jawab ini. Nah,
Dia harus siap terhadap segala sesuatu.
Kalau misalnya ini terjadi yang makin berkembang.
Laporan pertama yang diminta pertanggungjawaban adalah seorang Kabinda itu.
Oleh karenanya Kabinda ini harus selalu melakukan langkah-langkah.
Termasuk menyampaikan itu kepada kesatuan samping.
Baik itu Polda maupun juga perwakilan.
Kementerian lain yang ada di situ.
Nah, memang di baris depan tentu Polri sebagai upaya-upaya terdepan sebagai eksekutorial.
Hanya memang dinamika di lapangan itu bisa saja terjadi apa pun yang.
Yang jelas target utama adalah supaya ini tidak terjadi riot.
Tidak jadi rusuh yang akhirnya justru stabilitas daerah.
Termasuk berarti memantau gerakan 2019 ganti presiden di beberapa daerah lain?
Kedua belah pihak.
Ini kan calon dua kubu.
Tentu juga dipantau.
Kita tidak ingin dua kubu bertemu di satu sisi, di satu titik yang akhirnya terjadi seperti itu.
Kita juga melakukan patroli cyber 24 jam.
Sehingga kalau misalnya ada ujaran-ujaran yang melecehkan.
Jam. Seperti
Sudah mengarah ke situ.
Selalu diingatkan lewat, meskipun tidak secara terbuka dari BIN ya, selalu diingatkan untuk memilih kata-kata yang tidak menjadikan tensi itu naik.
Patroli 24 jam itu luar biasa temuannya.
Dan kalau dibiarkan ini bisa tidak hanya di dunia maya, tapi bentrok di dunia nyata.
Nah, mengenai undang-undang perintah yang 17 itu.
Karena sekarang menjadi yang terdepan adalah.
Kepala BIN daerah itu.
Maka dia harus memahami situasi apa pun yang terjadi.
Perkembangan D per D, perkembangan detik demi detik itu harus cepat diambil langkah-langkah pengamanan.
Oleh karenanya kalau dia lepas dari itu, lepas dari situasi seperti itu lantas blank, ya risiko jabatan.
Itu yang terjadi.
Karena di sejumlah wilayah meletus, kemudian tidak cepat diambil langkah-langkah termasuk upaya-upaya preventif.
Intinya kan pencegahan.
Jadi mungkin itu sebenarnya ketakutannya Mas Usman.
Jadi pencegahan.
Meskipun itu ada di bawah tanggung jawab BIN, bukan berarti BIN-nya melaksanakannya.
Kalau dia melaksanakan, dia menjadi pelaksana.
Dia menurunkan posisi dirinya sendiri gitu dari logika yang tadi gitu.
Jadi justru itu masih tanggung jawab dan kewajiban dari kepolisian gitu.
Sebagai aparat penegak hukum dan aparat keamanan ya untuk melindungi siapa pun dari ancaman kekerasan, dari ancaman persekusi.
Waktu itu Polda memang ada di situ.
Polres ya juga ada di situ.
Hanya memang.
polisi memang mengelilingi mobil itu kan
Mengelilingi itulah.
Kebetulan si Kabinda ini berada di sekitar situ.
Dan ini situasi yang memang tidak mengenakkan karena situasi yang panas dan.
Tapi tidak ada kesalahan prosedur kalau misalnya dari review yang dilakukan oleh BIN?
Sampai saat ini tidak ada.
Dan dia akan menjalankan tugas dalam posisi upaya-upaya supaya tidak ada benturan.
Dan upaya pengamanan publik kalau misalnya dilempari batu sampai kena Mbak Neno misalnya, kan kondisi ceritanya sudah beda lagi nanti.
Nah, seperti itulah yang kita.
Oke, tapi bagaimanapun sekarang kita bisa nggak sih minta pertanggungjawaban juga kepada partai politik?
Karena bagaimanapun yang membesarkan gerakan ini atau bukan kan juga partai politik.
Ya, soal Forkominda ini kan forum komunikasi intelijen daerah ya.
Ranahnya ini tetap ranah intelijen. Artinya memang.
Bukan penegak hukum.
Bukan ranah petugas keamanan, ranahnya intelijen. Memang koordinatornya itu Kabinda, bukan kepala daerah.
Tetapi penanggung jawab keamanan di situ nanti adalah tetap gubernur, Ceki Kapolda.
Nah, sehingga tetap saja yang saya heran sebetulnya adalah kenapa Kabinda harus menjadi orang yang di ujung paling depan.
Karena menjadi penanggung jawab.
yang berada di video ya gambarnya
ya menjadi penanggung jawab
Jadi penanggung jawab terdepan itu kan bisa saja di balik layar mengontrol detik demi detik perkembangan gitu loh.
Tidak harus menjadi orang yang paling depan di situ.
Itu jadi kemudian terlihat seperti eksekutor?
Ya, memang dia menjadi eksekutor.
Karena kan yang seharusnya menjadi eksekutor kan polisi.
Dan saya yakin Pak Kapolda juga tidak di situ.
Walaupun penanggung jawab keamanan itu Kapolda gitu.
Yang saya heran kan kenapa justru.
Penanggung jawab intelijen bukan di belakang mengandalkan anak buah yang di paling depan.
Tapi justru dia yang di paling depan.
Bukan gathering information tapi malah taking action gitu loh.
Itu yang dilihat kemudian yang akan dipertanyakan juga oleh Komisi 1.
Ini saya kira yang harus dipertanyakan.
Apakah memang ada pelanggaran prosedur atau tidak di situ.
Kalau memang ada pelanggaran prosedur, saya kira ya penegakan disiplin organisasi harus dilakukan.
Faktanya justru ini justru menimbulkan keributan sampai pada level nasional.
Nah, ini masalah ya.
Jadi persoalan ini jangan dilarikan kepada partai politik.
Ini persoalannya kan persoalan petugas di lapangan yang melampaui kewenangannya gitu.
Tapi kemudian kan ada simpati juga sekarang ke partai politik yang mengusung tagar itu.
Itu efek dari tindakan aparat.
Karena seolah olah nih persepsi yang terbangun kemudian adalah bahwa aparat itu kemudian melakukan tindakan yang seolah olah against terhadap tagar pelaku tagar 2019 ganti presiden.
Itu kan persepsi yang tidak bisa dicegah bahwa akhirnya terbangun persepsi seperti itu.
Bahwa kemudian masyarakat ini.
saya kira tuh
Saya kira trauma di masa Orde Baru itu juga masih belum hilang sepenuhnya loh ya.
Bahwa di masa lalu itu aparat itu digunakan sebagai alat pemerintah, bukan saja alat negara.
Untuk merepresi masyarakat.
Nah, kita tidak ingin memori itu terulang kembali ya.
Bahkan bukan hanya terulang dalam memori, tapi di dalam sebuah realitas.
Maka kemudian tidak heran kalau masyarakat itu kemudian muncul simpatinya gitu loh.
Nah, menurut saya justru kalau aparat ini agak cool ya, tidak.
Ya, tidak berlebihan lah di dalam merespon ini.
Saya yakin justru ini akan membuat kontestasi ini adem ayem, tentram.
Tidak akan menimbulkan turmoil.

Pada gilirannya justru kalau ini dibiarkan nanti tidak akan timbul kerusuhan kerusuhan.
Nah, karena adanya tindakan tindakan seperti inilah seolah olah kan ada agitasi gitu loh.
Justru yang dilakukan oleh aparat itu sendiri.
Bisa stay cool, Pak Wawan?
Diminta stay cool, Pak.
Ya, sebetulnya gini.
Kita ingin semua cooling down lah.
Tidak lantas ini diruncingkan gitu.
Karena ya pada akhirnya kita juga bersaudara.
Setelah pemilu usai juga mereka ketemu lagi.
Nah, untuk apa sekarang?
Sebelum pemilu juga ketemu, Pak Wan. Gitu, ketemu. Dan
Saya kira ya kita sudah dewasa lah.
Menyikapi segala hal mengenai perbedaan ini.
Dan saya juga mengharap semua pihak berpikir lebih bagaimana mempertimbangkan suasana itu lebih smooth.
Kita tidak ingin.
Tercekam. Tidak Pak Wawan?
Nah, sekarang ini tensinya harus diturunkan.
Maka kita main di medsos terus supaya masing-masing pihak itu menurunkan tensi itu.
Artinya cara kemarin gagal dong?
Karena tidak smooth hasilnya.
Di dalam setiap proses demokratisasi ataupun proses itu pasti ada riak yang harus ditempuh.
Yang jelas kita ingin hargai misalnya tidak ada izin misalnya.
Izin keramaian atau apa.
Sebenarnya ya sudah nggak harus ada izin.
Nah, itu kan.
lima tiga hari sebelumnya
Si anu, enggak, pihak kepolisian belum menerima pemberitahuan itu.
Dan ini kan dari saya di Polda.
Saya kira itu harus dicek lagi ya.
Itu pernyataan dari sana.
Bahkan kalaupun tidak ada pemberitahuan.
Sebenarnya kalau acara politik yang damai sebenarnya nggak ada masalah.
Kecuali memobilisasi yang banyak.
Itu tentu saja harus diberitahu.
Nah, pemberitahuan itu tujuannya untuk memastikan bahwa ketertiban publik, keselamatan publik itu bisa terjaga.
Jadi bukan untuk melarang atau tidak.
Tapi memastikan bahwa penyelenggaraan kegiatan damai.
Termasuk dalam urusan politik.
Itu bisa berlangsung secara kondusif.
Nah, itu.
Nah itu dia kan sebenarnya harapannya tuh menjaganya kan.
Karena awalnya sudah mulai memanas.
Akhirnya berbalas situasi menjadi panas.
Makanya saya ingin ubah sesuatu yang ditulis di itu.
Diubah yang sama-sama enak lah.
Tadi tidak dikatakan ofensif dan sebagainya.
Akhirnya menimbulkan reaksi.
Nah, inilah yang kita maksud supaya menurunkan tensi itu.
Kalau kecenderungannya menurut ke sana pasti ada korban.
Kita akan menghitung juga.
Para analis datang ke situ, hitung andai kata ini kelompok di situ ada ini, kono ini. Itu pasti tidak tercegah kalau ketemu di satu titik ada korban.
Kalau sudah ada korban, yang disalahin BIN juga.
Tadi saya di awal kan saya katakan ini bukan satu kasus saja dalam menjelang pemilu.
Belum lama ini pembubaran diskusi buku Marxisme.
Itu hanya diskusi buku gitu.
Sebelumnya kantor LBH mau bikin katakanlah lokakarya sejarah tentang 65 juga dilarang, dibubarkan sampai berakibat dengan kekerasan oleh sekelompok massa gitu.
Nah, berkali kali dalam situasi semacam itu aparat juga dihadapkan pada tekanan kiri kanan gitu ya.
Dalam arti misalnya dalam kasus LBH itu aparat kepolisian juga mendapat tekanan dari lingkaran militer misalnya, termasuk purnawirawan gitu ya. Nah.
Atau kelompok-kelompok massa yang mengatasnamakan atau menggunakan atribut Islam gitu.
Sebaliknya di dalam kasus-kasus lain juga ada kelompok massa yang menuduh seseorang atau sekelompok orang melakukan ibadah yang sesat atau memiliki aliran yang sesat gitu, lalu dibubarkan itu.
Nah, sering kali aparat keamanan itu ketimbang melindungi.
Yang kecilnya gitu malah justru memindahkannya mereka.
Mungkin untuk keamanan bisa, tetapi yang jauh lebih menjadi kritik masyarakat selama ini sebenarnya.
Pelaku kekerasannya dibiarkan atau tidak ada tindakan hukum di kemudian hari.
Dan kemudian tidak ada closure kan?
Jadi digantung gitu.
Betul. Nah, untuk mencegah bahwa polarisasi ini berujung pada konflik kekerasan.
Maka setiap kali ada tindakan yang melanggar hukum, ujaran kebencian, hasutan kekerasan, atau hasutan untuk melakukan diskriminasi berdasarkan agama, ras, etnis gitu.
Itu langsung diproses gitu.
termasuk yang ini kemarin
Sehingga masyarakat percaya bahwa setiap ada.
termasuk yang ini kemarin
Kan nggak ujuk-ujuk sejuta orang lalu mengujarkan kebencian.
Pasti dimulai dari 10 orang, 20 orang, yang bicara mungkin satu orang, dua orang.
Nah, proses hukumnya kalau sedini mungkin dilakukan, itu saya kira bisa mencegah itu.
Dan di sisi lain yang juga penting adalah pemerintah untuk tidak berlebihan di dalam menyikapi gejala gejala partisipasi politik yang semacam ini gitu.
Justru ini tantangan kan buat pemerintah.
Ganti presiden ya udah tetap presiden. Apa dasarnya?
Jadi dinamikanya lebih sehat gitu saya kira.
Ketimbang menggunakan kekuatan apalagi kekerasan gitu.
Pak Sukamta terakhir, kapan rencana memanggil teman-teman BIN?
Ya, saya kira tadi perbincangan di komisi memang ada perbincangan seperti itu.
Cuman kita akan lihat lagi apakah memang nanti diperlukan pemanggilan itu ya.
Karena kan kita akan lihat esensinya.
Kalau memang ini sudah selesai, ya kita tidak akan perpanjang.
Tapi kalau ini nggak selesai-selesai pasti ya kita akan pengen tahu, kita dalami supaya intinya kan bagaimana republik ini terjaga.
Termasuk selesainya nih, mestinya selesai, harus ada yang jelas, harus ada.
Supaya persoalan ini tidak merembet ke tempat lain.
Aparat ini bekerja dengan baik dan benar.
Saya percaya bahwa BIN secara institusional.
Saya percaya bahwa ini tidak ada instruksi dari pusat.
Ini mungkin improvisasi di lapangan.
Nah, oleh karena itu kami berharap mungkin nanti ada penyikapan ya dari lembaga BIN.
Supaya masyarakat ini mendapatkan klarifikasi.
Kalau sudah ada seperti itu, saya kira komisi juga tidak perlu melakukan pemanggilan.
Akan lakukan klarifikasi karena BIN sepertinya tidak pernah klarifikasi seperti itu ya, Pak Wawan ya.
Kalau BIN itu kan setiap kali dipanggil ini sama DPR ini.
Dan kita memang mitra.
Artinya apa pun yang terjadi mengenai perkembangan situasi pasti disampaikan.
Dengan tidak ada salah paham. Komunikasi yang baik akan menghilangkan miskomunikasi.
Oke, baik, baik. Terima kasih, Mas Usman.
Pak Sukamta terima kasih, Pak Wawan terima kasih.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.